Guna mengantisipasi adanya gangguan keamanan serta memastikan kelancaran misa Natal,
Petugas kepolisian di beberapa daerah menggelar sterilisasi gereja.
Di Bandung, Polda Jawa Barat Sabtu petang kemarin melakukan penyisiran di Gereja Katedral.
Petugas tidak menemukan adanya benda mencurigakan yang berpotensi mengganggu misa Natal.
Petugas gabungan Polrestabes Bandung dan tim Jihandak Brimob Polda Jawa Barat.
Menggelar sterilisasi terhadap 156 gereja yang tersebar di Bandung, Jawa Barat Sabtu petang tadi.
Sejumlah gereja termasuk gereja katedral di kawasan Jalan Jawa tidak luput dari sterilisasi petugas.
Dengan menggunakan alat metal detektor dan cermin, petugas menyisir dan memeriksa setiap sudut di halaman gereja.
Dan guna mencegah kemungkinan adanya benda yang mencurigakan.
Petugas juga melakukan pemeriksaan detail di setiap sudut dari bagian dalam gereja.
Selain itu, petugas juga melakukan pemeriksaan di halaman depan dan belakang gereja.
Dalam sterilisasi tersebut, petugas tidak menemukan adanya benda-benda mencurigakan.
Baik di dalam maupun di luar gereja.
Di Jakarta, petugas melakukan sterilisasi Gereja Santa Anna di kawasan Duren Sawit, Jakarta Timur.
Tim Gegana Polri dan penjinak bom menyisir bagian luar hingga ke bagian dalam gereja dengan mengerahkan alat pendeteksi bom.
Dan juga dua ekor.
Gereja Santa Anna pernah diguncang ledakan bom pada 22 Juli 2001 silam.
Untuk itu, petugas melakukan pengamanan secara ekstra di beberapa gereja yang dianggap rawan.
Dengan adanya sterilisasi ini diharapkan umat Kristiani dapat melaksanakan ibadah dengan rasa aman.
Eko Budi, Jakarta.
Menjelang perayaan Natal, Polda Metro Jaya akan melakukan sterilisasi gereja-gereja di Jakarta mulai hari ini.
Dan untuk mengetahui seperti apa sebenarnya pengamanannya, sudah ada koresponden CNN Indonesia, Mumtazah Catra Diningrat.
Di pintu masuk Gereja Katedral Jakarta.
Apakah terlihat pengamanan cukup ketat di sana?
Sebenarnya seperti apa juga pengamanan di sana?
Karena informasi yang saya dapatkan bahwa untuk jemaat yang akan melakukan misa Natal nanti malam itu
Harus melakukan pendaftaran secara online terlebih dahulu. Apakah betul itu?
Ya, benar sekali.
Dan juga Fani, tadi barusan sekitar pukul 5.45 pagi tim unit Jibom dari Gegana Brimob telah melakukan penyisiran.
Baik di halaman gereja katedral dan juga di dalam.
Mereka juga menggunakan atribusi lengkap untuk melakukan penyisiran satu persatu kursi dan juga kawasan-kawasan di ujung segala penjuru dari gereja katedral.
Untuk memastikan bahwa gereja aman dan juga dapat dipergunakan selama perayaan Natal tahun 2000.
Dan untuk pengamanan sendiri memang cukup banyak.
Dari internal katedral sendiri memang dikabarkan memiliki kurang lebih 100 personil yang melakukan penjagaan di dalam wilayah katedral.
Sedangkan dari pihak kepolisian dan juga pasukan gabungan TNI, Satpol PP dan juga Pemda memiliki 106 personil yang ditambah lagi dengan adanya satu kompi dari Gegana.
Dan juga unit Jibom juga yang telah dikerahkan untuk melakukan pengamanan di sini.
saya juga telah melihat
Di sini ada dua unit mobil Gegana yang juga standby di kawasan gereja katedral untuk memastikan keamanan dari gereja ini selama perayaan Natal 2000.
Dan kalau kita lihat memang para jemaat di sini sudah mulai berdatangan untuk pagi hari ini.
Iqbal dan juga Fani, memang para jemaat tetap bisa datang tanpa melakukan online registration ataupun registrasi online ataupun offline sebelumnya.
Karena untuk misa Advent minggu keempat pada pagi hari.
Ini memang seluruh jemaat masih tetap bisa datang tanpa melakukan registrasi.
Namun untuk misa malam Natal pada pukul 5 sore dan pukul 8 sore hari nanti, memang untuk para jemaat yang bisa masuk ke dalam aula ataupun gedung utama Gereja Katedral Jakarta ini.
Hanyalah para jemaat yang telah melakukan registrasi sebelumnya.
Selain sebetulnya untuk masalah keamanan, sebenarnya masalah utamanya adalah terkait dengan banyaknya jemaat yang kemudian selalu berebutan begitu.
Aula utama Gereja Katedral pada saat perayaan Natal tahun yang lalu ataupun pada saat perayaan kenaikan Isa Al-Masih sebelumnya.
Jadi dari pengalaman inilah yang kemudian membawa para staf dari Gereja Katedral begitu untuk mengeluarkan peraturan baru untuk melakukan registrasi secara online ataupun offline pada tanggal 18 Desember dan juga 19 Desember bagi jemaat yang ingin melakukan ibadah di dalam gedung utama di aula Gereja Katedral.
Sedangkan untuk para jemaat yang tidak melakukan
Registrasi sebelumnya sebenarnya tetap bisa datang, namun tidak akan beribadah di dalam, namun hanya akan beribadah di luar saja, Iqbal dan Fani. Hanya beribadah di kawasan halaman Gereja Katedral yang juga telah disediakan kursi dan juga tendanya dan bisa menampung kurang lebih 3.000 orang.
Dan pada misa malam Natal pada pukul 5 dan pukul 8 malam hari nanti memang diperkirakan akan ada kurang lebih 4.400 jemaat yang akan melakukan ibadah setiap jamnya. Dan untuk perbedaan pintu masuk pun juga memang ditentukan juga.
Jadi bagi para jemaat yang melakukan registrasi secara online ataupun registrasi sebelumnya akan memasuki melalui pintu di lapangan Banteng di sebelah Sekolah Santa Ursula.
Nanti mereka akan menunjukkan tiket registrasi sebelumnya, lalu kemudian mereka akan diantarkan masuk ke dalam aula utama.
Sedangkan untuk mereka yang tidak melakukan online registration sebelumnya, mereka tetap bisa datang melalui pintu di depan ataupun di seberang Masjid Istiqlal.
Lalu mereka akan masuk melalui pengecekan barang terlebih dahulu dan juga metal detector untuk memastikan keamanan juga.
Dan kemudian mereka akan masuk ke kawasan halaman gereja katedral untuk melanjutkan ibadah dan mengikuti misa antara pukul 5 atau pukul 8.
Sedangkan untuk misa pada pukul 10 malam tidak ada registrasi yang harus dilakukan sehingga jemaat bisa datang kapan saja dan juga untuk bisa mengikuti.

Dan bisa masuk ke dalam aula utama untuk mengikuti misa malam Natal pada pukul 10 malam.
Jadi memang masalah utamanya Iqbal dan juga Fani terkait dengan adanya pendaftaran ini sebenarnya bukan karena pengamanan juga.
Namun masalah utamanya adalah karena banyak sekali yang selalu berebutan pada saat ingin masuk.
Karena memang semua orang ingin masuk dan beribadah di dalam karena mungkin merasa lebih khusyuk begitu.
Dan kemudian mereka kadang-kadang berebutan begitu.
Kadang ada beberapa yang kemudian mengatakan banyak sekali joki-joki ataupun mungkin dari pihak keluarga yang sudah datang duluan.
Lalu kemudian melakukan booking pribadi begitu dengan melakukan peletakan tas ataupun barang pribadi di kursi-kursi sehingga menimbulkan keributan.
Ini yang kemudian akan dihindari dengan adanya registrasi terlebih dahulu untuk memasuki aula.
Sedangkan untuk aula sendiri sudah dipastikan sudah penuh sehingga tidak ada lagi jemaat-jemaat yang tidak melakukan registrasi yang bisa masuk ke dalam.
Jadi di dalam ini ada kurang lebih 1.400 jamaah di setiap jamnya yang akan melakukan ibadah pada hari ini.
Jadi dipastikan Iqbal dan Fani bahwa Gereja Katedral Jakarta akan aman dari segala ancaman.
Sudah disisir juga setiap saat oleh pihak pengamanan kepolisian juga dan juga sudah ada registrasi yang dilakukan, Fani Iqbal.
Taza, terkait sistem pendaftaran secara daring atau online ini kan memang baru tahun ini pihak Gereja Katedral memberlakukan peraturan ini.
Bagaimanakah berdasarkan pantauan Anda reaksi dari masyarakat jemaat khususnya yang beribadah di Gereja Katedral hari ini?
Pribadi mereka memang tidak memiliki masalah, namun mereka yang tidak mendapatkan kesempatan untuk beribadah di dalam memang mereka merasa cukup sedih. Namun mereka tidak masalah karena yang paling penting adalah mereka tetap bisa melaksanakan misa malam Natal nanti. Karena yang paling penting adalah pada dalam ibadah Natal ini adalah mereka bisa melaksanakan ibadah misa nanti dan juga bisa melakukan doa.
Yang merupakan hal yang paling penting dalam perayaan Natal kali ini, Iqbal, Farhanisa.
Taza, bisa satu pertanyaan terakhir.
Biasanya itu setiap ada perayaan Natal, Masjid Istiqlal khususnya untuk parkirannya begitu.
Biasanya dimanfaatkan untuk parkiran jemaat yang akan melakukan misa Natal dan juga Natalan di Gereja Katedral.
Apakah di tahun ini akan melakukan hal yang sama?
Ya Iqbal, tradisi tersebut tetap akan dilakukan.
Memang ini sebuah hal yang cukup indah sekali.
Di mana Masjid Istiqlal telah membuka gerbang mereka lebar-lebar untuk memberikan kesempatan kepada para jemaat gereja katedral.
Untuk memarkir kendaraan mereka di sana.
Dan bahkan tidak hanya itu, memang dari beberapa ormas sendiri seperti Ansor NU juga telah memberikan.
Telah mengerahkan sejumlah kerabat mereka begitu untuk melakukan pengamanan juga di sejumlah gereja di Jakarta.
Tidak hanya di gereja katedral.
Jadi memang ini sebuah kebinekaan yang memang ditunjukkan setiap tahunnya.
Dan di gereja katedral sendiri terlihat dari adanya sharing parkiran ini, Iqbal dan Fani.
Kalau kita lihat memang saat ini di gereja katedral masih dipenuhi oleh jemaat muslim begitu yang masih berada di sana.
Namun memang diperkirakan akan semakin ramai parkirannya untuk para jemaat Gereja Katedral mulai misa malam Natal pukul 5 sore nanti begitu.
Jadi memang kalau kita lihat memang akan lebih banyak orang yang akan datang.
Ke gereja katedral pada pukul 5 dan pukul 8 terutamanya pada perayaan Natal besok begitu.
Namun untuk pagi hari ini saya masih belum melihat banyaknya parkiran di Masjid Istiqlal begitu yang datang dari jemaat Gereja Katedral Jakarta.
Namun diperkirakan pada sore hari nanti akan mulai dipenuhi juga oleh para jemaat Gereja Katedral Jakarta.
Yang kemudian bisa berparkir di kawasan Masjid Istiqlal ini merupakan sebuah tradisi yang tetap akan dijaga dan dari Masjid Istiqlal sendiri.
Membuka lebar-lebar pintu mereka untuk menjaga keharmonisan ini dan juga untuk memastikan jalur transportasi di kawasan ini tetap lancar.
Ya baik, Mumtazah Chatradiningrat, terima kasih atas laporan Anda langsung dari Gereja Katedral.
Dan tentunya kita harapkan Natal tahun ini akan berjalan damai, aman, sehingga juga terciptalah kedamaian di antara kita semuanya.